Inilah video amatir warga saat pria pedagang mainan diamuk warga Dusun Warudoyong Selatan.
Desa Rengas Dengklok Selatan, Kecamatan Rengas Dengklok, Karawang, Jawa Barat, Kamis 12 Agustus.
Pria yang berinisial R diduga telah mencabuli sejumlah anak di bawah umur di dusun setempat.
Dari keterangan polisi, selain menangkap pelaku, polisi menyita telepon genggam pelaku yang berisi rekaman video dan foto para korban.
Dasarnya kita laporan dari pihak orang tua korban ya tentang perbuatan cabul, sehingga kemudian kita tindak lanjuti dan.
Segera kita amankan karena khawatir terduga ini mengalami kekerasan oleh massa atau warga sekitar.
Di lokasi lain di Medan, Sumatera Utara, dua saudara sepupu berinisial ES dan IP babak belur dihakimi warga.
Setelah kedapatan mencuri sepeda.
Motor. Beruntung aksi main hakim sendiri tak berlanjut setelah polisi cepat datang ke lokasi dan mengevakuasi pelaku.
Dari keterangan Panitreskrim Polsek Medan Area, Ibtu Robat Tarigan pada Kamis sore,
Sebelumnya, kedua pelaku dipergoki saat membawa kabur sepeda motor korbannya bernama Rizky.
Di halaman rumah di Jalan Tuba 4, Gang Pembangunan Medan, Rabu sore.
Dari halaman bergeser berkisar 10 meter, ketahuan oleh korban.
diberi kesempatan yang menyebabkan kejahatan terjadi di tempat tersebut
Polsek Medan Area dihubungi, bergegas langsung ke TKP dan dapat mengamankan tersangka kedua orang tersebut.
Masyarakat dihimbau untuk tidak main hakim sendiri karena bisa dikategorikan perbuatan melawan hukum dan terancam pidana.
Masyarakat pun diimbau untuk menyerahkan pelaku kejahatan ke aparat kepolisian agar diproses sesuai hukum yang berlaku.
Tim Liputan CNN Indonesia.